Jawa Timur terus menunjukkan progres yang sangat signifikan dalam penanganan COVID-19 selama 2 bulan terakhir.
Meski sebelumnya sempat mengalami lonjakan signifikan pada bulan Juli dan Agustus.
Namun saat ini kasus positif COVID-19 di Jawa Timur terendah kedua se-Indonesia.
Hal ini disampaikan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Usai menggelar upacara Hari Sumpah Pemuda di Gedung Negara Graha di Surabaya Rabu siang.
Khofifah mengklaim saat ini Jawa Timur konsisten memiliki kesembuhan yang lebih tinggi dibanding kasus baru.
Di sisi lain, kapasitas testing juga terus naik sehingga positivity rate menurun.
Hasilnya per 26 Oktober 2020 berdasarkan pengolahan data dari Kemenkes RI.
Jawa Timur menjadi provinsi dengan persentase kasus aktif terendah nomor 2 se-Indonesia.
Yakni 4,55% setelah Gorontalo dengan prosentase 2,66%.
Dan tentu kita berharap akan terus turun, kesembuhan terus meningkat, kematian juga akan terus turun.
Di antara 34 provinsi ini, alhamdulillah Jawa Timur angka aktif secara prosentatif kedua terendah.
Ini tentu akan menjadi berita baik bagi kita semua karena akhir Juli kita sempat tertinggi.
Dan sekarang kita secara prosentatif sudah terendah kedua, tentu ini adalah kerja keras semua pihak.
Berdasarkan data Satgas Penanganan COVID-19 Jatim,
Dari total 154 kelurahan di Surabaya, kini sudah 69 kelurahan yang dinyatakan nol kasus COVID-19.
Atau tidak ada lagi penularan COVID-19.
Untuk mempertahankan kondisi ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini
Telah mengeluarkan surat edaran kepada RT dan RW se-Surabaya.
Untuk menghimbau warganya agar tidak melakukan liburan keluar kota selama libur panjang pekan ini.
Sementara bagi warga Surabaya yang telah melakukan perjalanan keluar kota,
Wajib menunjukkan hasil tes swab negatif saat tiba di Surabaya melalui
RT RW setempat.
Untuk antisipasi libur panjang ini ya tentunya kami kemarin mengeluarkan surat edaran ya.
Untuk tidak, lebih baik kami menghimbau untuk tidak melakukan bepergian keluar kota Surabaya.
Kalaupun seandainya ingin menikmati libur panjang ini.
Satgas Penanganan COVID-19 Jatim.
Kasus COVID-19 di Surabaya pertanggal 27 Oktober 2020.
total kumulatif kasus covid sembilan belas di surabaya mencapai lima belas tujuh ratus enam puluh empat
Ada 45 tambahan kasus positif COVID-19 dari hari sebelumnya.
Meski demikian, jumlah kesembuhan pasien COVID-19 lebih tinggi dari kasus positif.
Yakni 52 kesembuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.